Apa kok, Tante.
Aku terima kok apa pun keputusannya Boy.
Lagian Tante, kan gak mungkin aku suruh Boy ngelawan mamanya sendiri.
Ya udah, berarti kamu paham dong ya.
Yaudah sekarang kamu move on aja.
Kamu cari aja cowok yang lain ya.
Acting lo bagus ya.
Angel, makasih ya.
Lo udah mau acting di depan nyokap gue.
Kalau gue udah mutusin lo tadi.
Apal tukang sekoteng di mana teh Irah. Irah teh.
Cek agan bisi Diman salah meulina. Ya bener bae. Ya udah tuh lah cepet naik. Tapi Ira tahu kan?
Gue gak kebayang liat mukanya Angel tuh pada saat diputusin sama Boy di depan mamanya.
Ah, sok kecantikan sih.
Mendingan gue ke mana-mana.
Bi, udahlah, gak usah berbelit-belit.
Sebenarnya ada apa sih?
Aduh, Neng.
Di dalam teh.
Lagi aya cem-cemannya si Aden.
Cem-ceman apa itu, Bi?
Maksudna teh.
Kayaknya gak mungkin deh, Bi.
Mungkin bibi salah.
Bibi teh tidak mungkin.
Teu bohong bibi mah.
Orang bibi teh meni denger sendiri.
Si Aden teh ngenalin.
Kalau si Angel teh katanya pacarnya.
Hampura bibi.
Angel, Tante mau tanya sama kamu.
Kamu tuh pacaran sama si Boy tuh.
Udah berapa lama sih?
Ya 2 mingguan lah, Tante.
Bapak berhenti, Pak.
Papa, papa, papa, berhenti.
minggir minggir minggir
Itu bukannya Reva.
Dia ngapain ada di daerah sini?
Jangan-jangan dia mau ke rumah Boy.
Loh, kok dia kayaknya.
Sedih banget.
Aduh, jangan sampai deh Reva ngeliat gue.
Maaf, Bu, ini mau jalan atau enggak?
Soalnya di depan ada penumpang tuh, Bu.
Bapak, Bapak lambaikan tangan aja.
Papa bilang kalau ini udah di booking, oke?
Jalan deh, Pak.
Kirain kosong tadi.
Susah juga ya cari taksi jam.
oh ini dia
Ah, Pak, Pak, Pak.

awa ada aku yang meng monde semogament malam
Aduh.
Aduh, Ira, itu di mana?
Tukang sekutengnya katanya.
Hah? Di mana tuh?
Aduh, kamana tukang sakuteng teh deui nya?
Nah, geus teu kaciri euy.
Katanya di sini, mangkalnya di mana tuh?
Mana atuh nya euy?
Ya bener baik.
Pan Ira yang tahu di mana mangkalnya.
Kok tanya saya? Kumaha sih?
Alah, Diman ke heula.
Geus lah, teu kudu diteangan, balik ayo.
Ayo geura atuh, neangan deui.
Aduh, ieu mah jigana Neng Repa teh geus naik taksi.
Euy. Ah, gagal ieu mah atuh kasih tahu Neng Repana.
Astagfirullahaladzim. Eh, ditanya malah bengong ngalohok siga tangbing bego.
Cepet atuh, mana tukang sekutangnya makanya? Katanya jalan raya ini.
Man, geus lah urang suang balik we, Man.
Nanti dia marah tuh.
Ah, gampang bilang wae atuh sama si Agan, tukang sakotengna sudah tidak kelihatan, tidak ada gitu.
Ah, nggak bisa. Pokoknya sebelum dapat sekuteng tidak boleh pulang.
Aduh, kumaha ieu teh ah.
Nah, jadi makin riweuh kieu ieu mah.
Tidak tahu apa kalau saya teh mau kasih tahu Den Boy tadi ada Neng Repa.
Supaya Den Boy teh bisa ngejelasin sama Neng Repa biar Neng Repa teh tidak patah hati. Ini malah cari sakoteng.
Sampai botak oge da moal kapanggih atuh eta si Sakotong.
Teh. Huh. Aduh Man, sumpah lah oge Man, Ira teh geus mabok naik sepeda Man.
Balik ieu bujur Ira meni panas, Mang.
Ya bener baik.
Masa bodoh, yang penting cari dulu sekuteng baru kita pulang, oke?
Si Diman meni tega.
Tidak bisa, ayo cari si Uteng.
Daripada utas ya Ira.
Tadi pulungan kayak lah.
Boy, Mama mau ngobrol sebentar aja sama Inces.
Tante mohon pengertian kamu sedikit.
Kamu itu bisa sadar dan menerima kenyataan ini.
Walaupun kadang-kadang kenyataan itu sangat pahit.
Aku terima kok apa pun keputusannya Boy.
Lagian Tante, kan gak mungkin aku suruh Boy ngelawan mamanya sendiri.
Ya udah, berarti kamu paham dong ya.
Yaudah sekarang kamu move on aja.
Kamu cari aja cowok yang lain ya.
Ternyata acting lo bagus ya.
Angel, makasih ya.
Lo udah mau acting di depan nyokap gue.
Dan gue juga minta maaf kalau gue udah mutusin lo tadi.
Tapi Boy, gue kan pengennya jadi pacar lo beneran.
Enggak deh, santai aja kali.
Udah ya, gue cabut duluan ya.
Sampai jumpa.